Ratusan warga dari berbagai tempat di Kota Bekasi, Jawa Barat antusias mengikuti vaksinasi booster.
Yang digelar pemerintah Kota Bekasi di Stadion Patriot Candrabhaga, Bekasi. Namun sayangnya
Antusias warga tidak diikuti dengan ketersediaan stok booster oleh penyelenggara. Nunggu pas mau saya masuk antrian saya.
Saya dengar Pfizer-nya habis dan saya tanya ke ibu tadi, katanya belum ada kepastian.
Nunggunya sampai kapan Pfizer-nya masuk? Kalau Ibu.
Sejumlah warga mengaku kecewa dan harus kembali pada esok hari guna mendapatkan vaksin booster.
Selain distribusi booster, Pemkot Bekasi juga menyediakan vaksin dosis pertama dan kedua bagi warga.
Yang belum mendapatkan vaksinasi.
Dalam keterangannya, UU Ruzhanul Ulum, Wakil Gubernur Jawa Barat menyampaikan,
Sedikitnya 1.000 dosis vaksin booster didistribusikan oleh Pemkot Bekasi dari berbagai jenis untuk masyarakat setiap harinya.
Vaksinasi COVID-19 anak ini digelar di SD Negeri 1 Bunder, Kecamatan Jatiluhur, Kabupaten Purwakarta, Senin pagi.
Warga antusias mengikuti proses vaksinasi dengan membawa anaknya, akibatnya terjadi kerumunan.
Pihak sekolah mengaku telah membagi jam untuk proses vaksinasi.
Agar tidak terjadi.
Namun ternyata para orang tua siswa datang berbarengan.

Bahkan sudah di grup.
Di grup kelasnya masing-masing.
Ada grup orang tua yang dipandu oleh guru kelasnya masing-masing.
Bahkan saya sudah sampaikan ke grup komite dan koordinator kelas orang tua di.
Sudah saya sampaikan dari kemarin. Tetap.
Vaksinasi kali ini diikuti sebanyak 516 siswa dari kelas 1 hingga kelas 6.
Beginilah aksi puluhan warga yang didominasi emak-emak di depan kantor Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Senin 24 Januari 2002 siang.
Mereka menolak vaksinasi COVID-19 untuk anak-anak usia 6 hingga 12 tahun.
Yang rencananya akan digelar pemerintah setempat dalam waktu dekat.
Mereka menuntut agar pelaksanaan vaksinasi di Kota Parepare ditiadakan dan tidak dipaksakan.
Tiga menit sudah divaksin.
Terkapar di Puskesmas Lumpue.
Kalau memang tak ada bukti.
Silahkan ke Puskesmas Lumpue kalau memang dia punya CCTV. Kalau tidak, di setting. Saya siap.
Tanggung jawab. Saya.
saya siap tanggung jawab
Pak, 3 hari di rumah saya.
Puskesmas sewaktu anak saya.
Buat anak saya yang demam sudah vaksin.
Apa kata dokter? Suruh ke sini. Bagaimana?
Caranya saya suruh ke puskesmas, Pak, sedangkan anak saya kan sudah tidak.
Sudah.
Panas ini. Sudah tidak berdaya.
Aksi penolakan vaksinasi anak berlanjut di kantor Wali Kota Parepare.
Para pendemo diterima oleh Sekda Kota Parepare Iwan Asad.
Tim Liputan CNN Indonesia.